Ya Allah, bagaimana ini?
Apa yang harus hamba lakukan, ya Allah?
Apa aku harus telepon Pak Vero ya?
Tapi Tasya melarangnya.
Ini panasnya kok gak turun-turun.
Kasih obat panas dulu.
Ya aku gak tahu lah.
Dasar kamu penipu ya.
Saya udah berharap secepatnya saya tuh bisa punya anak.
Tapi ternyata program hamil kamu itu cuma bohongan.
Ini obat-obatan gak jelas.
Saya bisa tuntut kamu ya ke polisi.
Laki-laki itu ternyata bukan selingkuhannya Gisel.
Kamu ngapain berurusan dengan penipu untuk program kehamilan? Hah?
Kemarin itu aku ngeliat iklan di internet.
Perusahaannya dia itu menjual obat-obatan yang bisa bikin aku cepat hamil.
Tapi ternyata aku ditipu, Mas.
Kok bisa percaya? Kan bisa ke dokter, sayang.
Aku tuh pingin banget cepet hamil.
aku pengen punya anak sayang
aku pengen punya anak sayang
Jadi aku.

Ternyata orang ini juga udah nipu aku, Mas.
Dia minta uang yang banyak sama aku.
Makanya aku gak percaya sama dia.
Mas, cukup.
Tunggu, tunggu.
Udah cukup.
udah cukup cukup berhenti
Cukup.
Kamu pukul dia.
Nanti kamu kena pasal tindakan kekerasan.

Tapi dia emang pantas dihajar.
Aku.
lebih baik kita pulang sekarang
saya akan laporin anda ke polisi
Saya akan laporin Anda ke polisi.
Iya, kamu tenang aja.
Nanti aku juga laporin dia ke polisi.
Ayo kita pulang sekarang.
Terima kasih udah.
Mengirim orang-orang baik di hidup aku.
Tapi aku tetap harus ketemu.
Bunda. Aku mohon kepadamu ya Allah.
Aku petunjuk agar aku ketemu sama.
Sama Bunda.
Lagi.

Aku kangen sama Bunda.
Tapi sekarang aku masih sakit.
Aku pengen Bunda di samping aku sekarang.
Mas, memang ini semua salah aku.
Soalnya omongannya dia tuh benar-benar bikin aku percaya, Mas.
Dia bilang kalau aku ikut program kehamilannya dia, aku bisa secepatnya punya anak.
Tapi ternyata aku malah ditipu kayak gini.
Saya harusnya kamu tuh kalau ada apa-apa ngomong dulu sama aku.
Gak kayak gini kamu ketemu sama orang yang katanya mau nawarkan kamu untuk program kehamilan.
Tapi ternyata kamu tertipu.
Kan? Iya, Mas, aku.
Aku benar-benar nyesel.
Pokoknya kamu jangan melakukan hal apa pun tanpa sepengetahuan aku ya.
Aku malah berpikir kalau kamu tadi tuh selingkuh loh.
Mas, aku gak mungkin ngelakuin hal itu, sayang.
Ya, aku udah tahu. Ternyata aku yang salah duga ya.
Selama ini aku berusaha untuk bikin kamu bahagia.
Makanya aku diem-diem cari cara supaya aku bisa cepat hamil.
Dan ketika nanti aku udah hamil, aku ingin kasih kamu surprise, Mas.
Tuhan belum mengizinkan kita untuk punya keturunan dari darah daging kita sendiri.
Mulai sekarang aku janji sama kamu.
Aku akan lebih serius lagi untuk ikut program kehamilan.
Makasih ya, sayang.
Yaudah, sekarang kita kembali ke rumah sakit ya.
Ya Allah, bagaimana ini?
Apa yang harus hamba lakukan, ya Allah?
Apa aku harus telepon Pak Vero ya?
Tapi Tasya melarangnya.
Tapi tak, ini panasnya kok nggak turun-turun.
Kasih obat. Kasih obat panas dulu.
Kamu panas ya?
Kalau aku pergi dulu mencari obat panas gak mungkin.
Aku khawatir sekali panasnya makin tinggi.
Mana ya? Naya.
Apa aku telepon ayah aja ya?
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Mbak Naya pulang ke panti jam berapa ya, Mbak?
Ibu mau titip obat penurun panas.
Memangnya siapa yang sakit, Bu?
Anak panti, Mbak.
Tapi kalau Mbak Naya repot nggak apa-apa kok, Mbak.
Biar nanti ibu cari cara yang lain.
Naya beliin obatnya.
Terima kasih banyak ya, Mbak.
Terima kasih dan maaf sekali sudah merepotkan.
Enggak sama sekali, Bu.
Ya udah, Naya balik kerja dulu.
Sampai ketemu nanti di panti ya, Bu, ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi.
Maksudnya pergi ke mana, Mbak?
Ini pasti salah saya, Mbak.
Tasya pasti berpikir saya nggak ada dan nggak sayang sama dia.
Kamu jangan berpikir seperti itu dong.
Kamu ikhlasin dia pergi ya.
Mungkin dia memang gak mau tinggal bareng kita, sayang.
Sampai jumpa.